Kepulan asap masih menyelimuti bangunan Pasar Kosambi, Kota Bandung, Minggu pagi.
Sejumlah petugas pun masih terus berusaha memadamkan api.
Yang berasal dari lantai basement lokasi tempat berjualan bahan pangan.
Wali Kota Bandung yang meninjau lokasi kebakaran berjanji akan segera merelokasi para pedagang.
Wali Kota Bandung, Oded M. Danial, Minggu pagi meninjau lokasi kebakaran di Pasar Kosambi, Bandung.
Oded didampingi Kepala Pemadam Kebakaran Kota Bandung,
Kepulan asap tebal masih tampak keluar dari bagian basement pasar.
Kebakaran yang terjadi Sabtu malam sekitar pukul 9 malam tersebut.
Diduga berasal dari kios kelapa, namun belum tahu apa penyebabnya.
Hingga Minggu siang kebakaran masih terjadi dan belum dapat dipadamkan.
Petugas kesulitan untuk mencari titik api yang berada di dalam kios tertutup.
Serta asap tebal dan gelap menjadi kendala bagi petugas.
Hingga Minggu siang, 21 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan.
Untuk memadamkan api.
Agar tidak merembet ke lantai atas yang terdapat ratusan kios.
Yang menjual pakaian dan tekstil.
Ini semuanya ada di lantai bawah ya. Lantai bawah. Mudah-mudahan ini tidak lari ke atas. Nah, pemadam kebakaran petugas sedang berupaya bagaimana memadamkan api ini agar tidak naik ke atas. Kalau ke atas, kalau kemarin di atas ini barusan ibu-ibu menyampaikan bahwa pemilik kios-kios di atas itu adalah kain ya. Nah, mudah-mudahan segera ini bisa cepat selesaikan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi di Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore, Kiki.
Seperti apa kondisi di sana saat ini dan bagaimana jalannya proses pemadaman sejauh ini?
Ya, selamat sore Eva. Proses pemadaman hingga saat ini masih terus dilakukan.
Di Pasar Kosambi, Bandung, Jawa Barat.
Artinya memang kalau misalkan kita coba hitung dari jumlah waktu yang kemudian.
Dilakukan pemadaman.
Karena pemadaman ini sudah berlangsung sejak pukul 21 malam.
Dan artinya memang saat ini memasuki pukul 16, waktu pemadaman ini sudah hampir 20 jam.
Dan proses pemadaman kebakaran ini masih terus dilakukan karena memang ada sejumlah kesulitan.
Yang kemudian dialami oleh sejumlah petugas pada sore hari ini.
Yang pertama adalah terkait dengan lokasi objek dari kebakaran yang terjadi begitu.
Berada di basement.
Jadi basement ini merupakan salah satu bagian dari bangunan yang ada dari gedung Pasar Kosambi ini.
Jadi memang basement ini ruangannya tertutup, Eva.
Jadi memang agak sulit bagi petugas.
Untuk kemudian bisa mematikan sejumlah titik-titik api yang berada di basement tersebut.
Itu yang pertama.
Yang kemudian yang kedua adalah meskipun ada 23 hingga 26 mobil pemadam kebakaran.
Yang kemudian sudah di standby kan di depan Pasar Kosambi.
Namun tidak bisa semuanya masuk ke dalam.
Dikarenakan memang proses masuk ke dalam ini cukup membutuhkan effort ataupun usaha yang lebih.
Karena memang ruangannya cukup gelap.
Kemudian juga ditutupi oleh asap yang tebal.
Sehingga itu menjadi salah satu pertimbangan ataupun kesulitan yang dialami.
Oleh para petugas.
Itu yang kedua.
Kemudian yang ketiga, angin di sini pun cukup kencang, Eva.
Sehingga memang asap ini terus terlihat di beberapa titik di beberapa ruas pasar Kosambi ini.
Seperti yang saat ini saya laporkan kepada Anda.
Ini sebetulnya api di dalam sini belum sepenuhnya padam.
Kami juga tadi sempat berbincang dengan beberapa petugas pemadam kebakaran.
Tadi kami konfirmasi apakah sudah masuk ke fase pendinginan atau belum.
Dan ternyata memang belum, Eva.
Ada sejumlah titik-titik api yang kemudian masih menjadi konsentrasi dari pihak.

Kebakaran untuk segera dimatikan begitu.
Bisa saya tunjukkan kepada Anda.
Salah satu titik yang menjadi salah satu fokus dari pemadam kebakaran ini adalah di wilayah kanan Pasar Kosambi ini.
Jadi memang di sana ada satu titik api yang kemudian masih terus dilakukan upaya pemadaman oleh tim pemadam kebakaran.
Sampai-sampai tadi siang tadi kami pantau.
Di bagian luar dari bangunan dari Pasar Kosambi ini dilakukan pembongkaran oleh alat berat.
Dikarenakan memang tidak ada ventilasi sama sekali, Eva.
Sehingga ini yang menjadi salah satu penyebab lain.
Mengapa pada akhirnya 20 jam api ini belum bisa dilakukan pemadaman?
Jadi terpaksa dari pihak pemadam kebakaran ini harus membongkar bagian depan dari Pasar Kosambi ini.
Untuk kemudian bisa membuka ruang.
Agar kemudian ventilasi ini bisa terbuka.
Sehingga memang proses pemadaman ini bisa berlangsung dengan cepat.
Itu adalah beberapa kendala-kendala yang kemudian dialami ataupun dilalui oleh para petugas pemadam kebakaran.
Kemudian juga tadi kami sempat berbincang.
Bersama dengan Kadis KPB Kota Bandung, Dadang Iriana mengatakan bahwa memang di dalam basement tersebut.
Kurang lebih ada 300 lapak ditambah dengan kios yang kemudian terdampak.
Dalamnya ini merupakan kios dari penjualan sayur mayur.
Kemudian juga kebutuhan pokok dan juga beras-beras.
Sehingga itu yang kemudian menjadi pemicu kebakaran yang kemudian semakin tinggi.
Ataupun semakin besar asapnya begitu.
Kemudian Eva, kalau misalkan saya gambarkan.
Anda, gedung ini memiliki 5 lantai.
Ini berpotensi untuk kemudian bisa menuju ke atas.
Sehingga memang dimaksimalkan upaya pemadaman ini terus dilakukan pada sore hari ini.
Lalu juga tadi kami sempat berbincang bersama dengan PD Kebersihan.
Maksud kami PD Pasar Bermartabat.
Jadi memang ada lebih dari 300 yang kemudian terdampak.
Pada akhirnya nanti akan direlokasi ke tempat yang lebih aman, Eva.
Jam bukan waktu.
Yang sebentar kemudian untuk upaya pemadaman kebakaran yang terjadi di pasar.
Apakah dengan kondisi seperti ini ada semacam rencana darurat supaya api akan bisa segera dipadamkan?
Lalu yang kedua, tadi Anda mengatakan bahwa kios yang terdampak ada sekitar 300.
Apakah Anda tahu kira kira kerugian baik material
Ataupun juga apakah ada korban?
Ataupun yang terjadi akibat kebakaran ini dan juga solusi jangka pendek atas peristiwa ini?
Ya, Eva, memang 20 jam ini bukan waktu yang sedikit begitu untuk upaya pemadaman api yang terjadi di Pasar Kosambi ini.
Tapi memang kalau bisa saya gambarkan kepada Anda, kondisi ini lebih kondusif dibandingkan dengan pagi hari, siang hari.
Bahkan pada beberapa saat melaporkan kepada Anda.
Jadi memang kalau tadi titik apinya menyebar di berbagai titik dengan luasan yang cukup luas.
Namun kali ini memang.
Titik api hanya berada di bagian kanan dari pasar Kosambi ini.
Sehingga memang konsentrasi upaya pemadaman ini jauh lebih sedikit dibandingkan dengan pemadaman dibandingkan dengan beberapa waktu yang ke belakang.
Jadi memang tidak ada upaya lain selain memang memaksimalkan pemasukan selang air, pemadaman air secara maksimal oleh 70 petugas yang kemudian sudah disiagakan di pasar Kosambi ini.
Jadi memang hingga saat ini juga para petugas masih terus melakukan ini Eva upaya pemadaman api di sebelah kanan.
Jadi memang kalau misalkan saya gambarkan kepada Anda, ini tepat berada di belakang saya ini adalah salah satu titik yang menjadi konsentrasi.
Tadi di awal juga saya sampaikan kepada Anda sampai-sampai bangunan di depan dari gedung Kosambi ini harus dibongkar menggunakan alat berat.
Sehingga dengan demikian ventilasi ataupun udara ini bisa keluar.
Sehingga para petugas pun bisa segera masuk dan juga api pun bisa segera padam.
Tadi sempat padam apinya, kemudian juga memuai panas lagi.
Tapi itu segera ditutupi oleh petugas sehingga saat ini memang kondisinya jauh lebih kondusif.
Kemudian yang kedua, pertanyaan Anda Eva terkait dengan jangka pendek apa yang kemudian akan dilakukan oleh pemerintah Kota Bandung.
Tadi Wali Kota Bandung Oded M. Daniel tadi mengatakan bahwa memang ada solusi jangka pendek dengan menyiapkan pasar darurat tepat berada di depan gedung Pasar Kosambi ini.
Jadi beberapa hari ke depan setelah nanti adanya proses pendinginan.
Juga proses pengamanan setelah olah TKP nanti akan dilakukan upaya relokasi ke depan pasar ini.
Mengenai berapa jumlah kerugian dari setiap para pedagang ini, kami belum bisa mendapatkan informasi secara detail, secara lebih jelas.
Karena memang yang menjadi konsentrasi dari pemerintah Kota Bandung adalah proses pemadaman, kemudian juga pendinginan yang nantinya akan dilanjutkan oleh proses evakuasi.
Baiklah, Kiki Haryadi melaporkan langsung dari depan Pasar Kosambi, Bandung, Jawa Barat. Terima kasih.
Kebakaran di Pasar Kosambi, Bandung, Jawa Barat.
Pada Sabtu malam hingga Minggu siang mengakibatkan lebih dari 300 lapak terkena dampak.
Pemerintah Kota Bandung telah menyiapkan solusi jangka pendek bagi sejumlah pedagang yang terdampak.
Kepulan asap akibat kebakaran yang terjadi di Pasar Kosambi, Bandung masih terlihat hingga Minggu siang.
Lebih dari 12 jam, api belum dapat dipadamkan oleh tim pemadam kebakaran Kota Bandung.
Akses menuju titik api di basement gedung menjadi penyebab utama petugas sulit menangani kebakaran.
Unit mobil pemadam kebakaran dan 70 petugas dikerahkan untuk memadamkan api.
Kebakaran terjadi di salah satu lantai gedung yang menjual sayur mayur dari 5 lantai yang ada di Pasar Kosambi.
Tapi memang agak menyulitkan karena di dalam basement itu sendiri banyak yang mudah terbakar.
Satu mudah terbakar terbuat dari kayu, kemudian juga karung goni, kemudian cairan-cairan yang mudah terbakar seperti itu.
Siang catatan Diskar dan Penanggulangan Bencana menunjukkan 300 lapak dan kios terkena dampak kebakaran.
Pengelola Pasar Kosambi telah menyiapkan solusi jangka pendek bagi sejumlah pedagang.
Penampungan pedagang sementara itu di tempat parkir ini.
Kita akan sekarang sedang menyediakan 20 meja untuk khusus lapak yang terdampak.
Nah, kalau kios kita tidak mungkin membuat kios di sini dan fashion pun tidak mungkin kita buat di sini.
Tetapi kita upayakan TPPS ini untuk lapak yang terdampak.
Kebakaran di Pasar Kosambi terjadi sejak Sabtu malam.
Kebakaran diduga terjadi karena adanya percikan api di salah satu kios penjual kelapa.
Tim Liputan CNN Indonesia.